Ya, Pelabuhan Gilimanuk, Bali masih dipadati pemudik pada Senin pagi. Untuk mengurai kepadatan, pihak pelabuhan mempercepat perjalanan dan bongkar muat kapal.
Tujuh dermaga yang ada di Pelabuhan Gilimanuk dioptimalkan untuk memperlancar arus mudik kali ini.
Selain dermaga kapal penumpang, dermaga kapal barang juga dimaksimalkan.
Meski sudah tidak sepadat kemarin, antrean panjang masih terjadi.
Pada pukul 8 waktu Indonesia Tengah telah diberangkatkan 227 perjalanan dengan jumlah penumpang 77.000 orang atau naik dari hari sebelumnya 74.000 penumpang.